Asfiatun, nenek berusia 60 tahun yang bekerja sebagai penjual gorengan, divonis 5 tahun.
Penjara oleh Hakim Pengadilan Negeri Surabaya karena dianggap bersalah menyimpan paket berisi
Kg ganja di rumahnya di Kampung Wonokusumo Kidul, Surabaya. Sidang putusan digelar pada Senin.
Juli 2023 lalu. Dalam amar putusan Ketua Majelis Hakim, Asfiatun dinyatakan bersalah karena
Menerima paket yang berisikan 17 kg ganja tersebut. Dalam kasus ini, Asfiatun dinyatakan
Melanggar pasal 111 ayat 2 UU RI nomor 35 tahun 2009 tentang narkotika. Atas vonis tersebut, Asfiatun
Yang berprofesi sebagai penjual gorengan melalui kuasa hukumnya akan melakukan banding. Asfiatun
Mengaku tidak mengetahui sama sekali isi paket dalam dua kardus yang diterimanya dari seorang.
Tetangga berinisial PI yang mengaku paket tersebut merupakan paket milik anaknya Santoso.
Saat ini PI tetangga Asfiatun yang mengantarkan paket telah menjadi DPO polisi. Pengacara Asfiatun,
Abdul Malik saat ditemui pada Senin malam 31 Juli telah mengajukan banding pada 27 Juli 2023 lalu.
Banding, mudah-mudahan hakim PT punya hati nurani bisa melihat, mencerna, gitu kan. Kalau banding.
Nanti kita diputus bagaimanapun juga, ya mudah-mudahan diputus ringan dan bebas.
Minta bebas. Selain melakukan banding, pihak kuasa hukum Asfiatun juga akan melaporkan jaksa penuntut umum.
Dalam sidang kasus ini kepada Jamwas di Kejagung serta Majelis Hakim Persidangan.
Kepada pihak pengawas Mahkamah Agung. Wahyu Pratama, Surabaya, Jawa Timur.